Telah jalin komunikasi awal, NOC Indonesia segera gelar pertemuan dengan Federasi Tenis Meja Dunia pekan depan.
Pertemuan ini akan membahas solusi organisasi PTMSI dan proyeksi Indonesia sebagai tuan rumah ajang internasional.
Sesuai janjinya, NOC Indonesia terus berkomunikasi dengan Federasi Tenis Meja Dunia ITTF.
Komunikasi ini dilakukan dalam rangka upaya menyelesaikan problem Organisasi Tenis Meja Nasional PT MSI.
Setelah melakukan komunikasi tahap awal, NOC Indonesia akan bertemu ITTF awal pekan depan.
Pertemuan ini untuk membahas solusi konkret mengenai dualisme PT MSI.
Jika masalah telah selesai, ITTF siap memberikan kepercayaan untuk Indonesia menyelenggarakan ajang internasional.
Ini bukan hanya dari Komite Olimpiade Indonesia.
Tapi dari semua pihak, terutama masyarakat tenis meja Indonesia itu bisa bangkit kembali dan bisa tampil.
Karena kami juga kemarin sudah mendapatkan beberapa angin segar.
Bahwa katanya kalau nanti Indonesia sudah siap, gitu, kesempatan untuk menjadi tuan rumah kegiatan internasional pun.
Bahkan kegiatan dunia itu bisa terlaksana di Indonesia.
Sebelumnya, dualisme kepengurusan PT MSI.
Yang telah berjalan bertahun-tahun mengakibatkan atlet tenis meja Indonesia mati suri.
Dengan penyelesaian konkret diharapkan pembinaan dan prestasi atlet tenis meja nasional akan kembali ke porosnya.